Aku bingung, ada nggak ya cowok lebih cakep dari dia?
Udah cakep, pinter, ya kan?
Ya, aya nu lebih kasep.
Langit di atas langit aya, selalu ada.
Sok atuh usaha.
Aduh, saking nafsunya belepotan gua makannya.
Bikin gerah si cai-cai nyaan bikin gerah.
Si Caice merusak kehidupan mami makin blebeb ya teh.
Aku sih juga pengen gitu, Mam, dapet cowok ya kan.
Tapi aku gak cuma pengen dari yang ganteng doang.
Lagi liatin apa?
Kok serius amat?
Nih, lihat nih model ikannya.
Ini sih cocok banget.
Ini beneran anak bapak?
Lah ya anak saya, emang anak tetangga.
Emang gak lihat mukanya mirip?
Dulu waktu saya masih muda.
Kalian pada ngapain sih?
Malah pernah ngerumpi ya?
Ayo kerja yang benar.
Eh, Pak Don.
Ini mah namanya cocok.
Kok jadi dapat ide ya?
Biar dia gerah.
Dia biar gerah.
Ngeliat pasangan ini luar biasa.
Cathy harus tahu.
Nggak tahu lagi makan apa?
Lagi eating ya teh.
Ya gak tau lah, Mam.
Mana mungkin sih dia tahu kita lagi makan.
Dari mana kita di mana?
Pakai pilihan atuh.
Masa nggak tahu orang lagi makan?
Kangen sama orang euy.
Gua punya kabar gembira, cuy.
Lihat tuh di situ.
Ratu endorse kayak begitu tuh kan.
Kurang update, cuy.
Jangan gitu dong.
Jangan bikin malu dong.
Ih, ini penting dong.
Itu akan membuat kebanggaan.
Kita sebagai orang tua.
Gak salah itu cuy.
Makanya gue berbagi kebanggaan sama lu cuy.
Gimana tuh kabar anak lu si Misbar itu?
Made Indonesia itu.
Kapan mau dikenalin?
Gue udah terbukti nih.
Gue udah terbukti.
Gubrak benjol kiri kanan sia ngeliatnya.
Sekarang gantian deh lu yang blebeb blebeb cuy.
Ke telepon gak penting lagi.
Nyebelin sia maneh.
Kasepak kuda.
Berubah benjol deui.
Benjol sakeluarga eta mah.
Kamu tuh bisa santainya.
Mami tuh dibikin panas sama temen.
Ini mah makan.
Santai, sok atuh cari.
Anu ganteng kayak si Mondi.
Jangan mau kalah tuh.
Kalau Mondi mah udah susah deh sekarang.
Kayaknya kesempatan aku buat dapetin dia tuh udah gak ada.
Dia ngejauh terus dari aku.
Aduh, makin blebeb deh hidup orang.
Udah endorse lagi sepi deh.
Kamu mau tega.
Gak ada bule kayak pendek, gak ada.
Kalau Boy mah aku semua orang juga tahu kalau dia tuh ganteng.
Kemarin kan aku nonton di balapan ya, Mam.
Terus dia menang lagi.
Aku bingung, ada nggak ya cowok lebih cakep dari dia?
Udah cakep, pinter.
Ya, aya nu lebih kasep.
Langit di atas langit aya, selalu ada.
Sok atuh usaha.
Aduh, saking nafsunya belepotan gua makannya.

Nyaan bikin gerah.
Si Caice merusak kehidupan mami makin blebeb ya teh.
Aku sih juga pengen gitu, Mam, dapet cowok ya kan.
Tapi aku gak cuma pengen dari yang ganteng doang.
Tapi yang aku cinta, yang aku sayang, baik.
Ya iya tuh Bella, masa kamu jatuh cinta sama laki-laki yang jelek.
Aduh, pokoknya sakit dah.
Asli deh. Gue bener-bener prihatin banget sama keadaan bocin sekarang.
Gimana enggak coba? Kakinya harus sampai dioperasi.
Dan gue yakin dia butuh biaya gede loh buat operasi ini.
Lo pada setuju gak?
Buat bocin.
Tapi maaf nih, kayaknya gue gak bisa nyumbang gede-gede deh.
Oh iya juga sih ya.
Gue juga gak yakin uang dari kita bertiga ya.
Mungkin kurang cukup untuk biaya operasinya bocin.
Kenapa kita nggak minta pertanggungjawaban aja sama Alex?
Kan dia yang udah bikin bocin celaka.
Dan dia juga harus bertanggung jawab dong.
Untuk biaya perawatan bocin.
Gue rasa jangan dulu deh, Van.
Gue cuma takut lo kepancing emosi nanti.
Tujuan kita ini untuk minta pertanggungjawaban Alex.
Ya gue takut lu malah bawaannya mau ribut aja nanti.
Gue sama Ivan juga khawatir barangkali si Alex sana malah nyari ribut.
Dan siapa tahu juga mereka di sana nggak sendirian kan?
Dan kita juga mau bantuin bocin.
Ya udah deh.
Ya kalau gitu kita berangkat sekarang aja.
Terus terang saya masih ragu sama hubungan kita.
Raya sama Mondi kok makin lama.
Perasaannya mereka makin dalam.
Ya benar juga ya teh ya.
Agak-agak danger ini kalau mereka.
Bisa jadi jomblo seumur hidup.
Ieu mah kalau mereka serius.
Nauzubillah min zalika.
Masa kita bertahan untuk tetap berhubungan?
Sementara anak-anak kita berkorban.
Kan gak tega.
Ya kumaha atuh teteh.
Saya sih terus terang jujur.
Saya susah sih kalau disuruh pisah sama.
Ya Allah, ngagetin.
Terus gimana dong?
Bagaimana kalau kita sama-sama jalan saja, Teteh?
Saya sama Teteh jalan.
Si Neng sama Kemod eh.
Mondi jalan juga.
Bukan main teh memang.
Kemot teh panggilan sayang buat si Cep Mondi.